Saudara, telah terjadi kecelakaan beruntun di kilometer 50.
Tepatnya di Tol Jakarta Cikampek, wilayah Karawang, Jawa Barat.
Pada Senin pagi hari ini.
Saudara, kecelakaan itu melibatkan ada 3 kendaraan. Ngejar waktu.
Mobil di antaranya terbakar.
Seperti visual yang Anda saksikan saat ini.
Ada dua kendaraan yang terlibat kecelakaan ini terbakar. Barang sayur ya?
Sementara satu buah bus di depannya terlibat kecelakaan juga, saudara.
Informasi yang kami dapatkan, kecelakaan terjadi di jalur kontraflow.
Di kilometer 58 Tol Jakarta Cikampek, Saudara.
Kecelakaan diduga terjadi pada pagi hari tadi.
Diduga karena mobil yang berada atau mobil dari arah Jakarta.
Menuju Cikampek ini diduga oleng di jalur kontraflow. Kejar waktu.
Dan menabrak kendaraan yang berlawanan arah.
Setidaknya dalam kecelakaan ini ada 3 kendaraan yang terlibat kecelakaan. Jualan sayur ya?
Dua di antaranya terbakar hebat, saudara.
Sementara satu bus berada di depannya.
Kami masih memperbaharui informasi, mencoba memperbarui informasi. Ini aja panas lagi. Ini nih.
Data korban luka-luka dan juga korban meninggal dunia.
Akibat peristiwa kecelakaan yang terjadi di kilometer 58 Jakarta Cikampek.
Pada pagi hari tadi, Saudara.
Kami akan memperbaharui informasi lebih lengkapnya.
Kepada jurnalis Kompas TV.
Sudah ada Adi Wahadi di lokasi kejadian. Adi,
Adi bisa mendengar suara di studio, Adi?
Sudah adakah informasi, update informasi?
Terkait dengan data korban meninggal dunia.
Dan juga korban luka-luka akibat peristiwa kecelakaan.
yang terjadi di kilometer 58 Jakarta Cikampek.
Baik, barusan ada wawancara atau keterangan.
Yang kami terima dari salah satu anggota kepolisian.
Yang ada berada di lokasi dan menyebutkan bahwa.
Untuk korban saat ini masih dalam proses pendataan.
Dan pihak kepolisian dan petugas lainnya.
Masih berupaya untuk mengevakuasi.
Dan mendata berapa sebenarnya jumlah korban.
Yang terjebak di dalam kendaraan pemudik.
Pantauan suasana terkini di lokasi kejadian.
Kami lihat sejumlah petugas sudah mulai bersiap. Barang sayur ya.
Mereka sudah bersiap dengan sejumlah peralatannya.
Kami lihat juga ada dari Basarnas.
Menyiapkan alat seperti tang seperti itu untuk bisa membuka pintu.
Pasalnya mengingat kondisi kendaraan yang tidak utuh lagi.
Pasca terbakar dan sejumlah beberapa bagian ringsek.
Berupaya keras bagaimana caranya membuka.
Untuk bisa mengeluarkan para korban.
Dari dalam kendaraan yang saat ini terbakar. Bayarin sayur ya?
Berdasarkan keterangan yang kami dapatkan.
Dari salah satu anggota kepolisian dari.
Kronologis kejadian utama adalah diduga karena salah satu
Sopir minibus yang datang dari arah Jakarta ke arah Jawa.
Ini berada di jalur kontraflow.
Sopir ini diduga mengantuk saat mengemudikan kendaraannya.
Evakuasi masih dilakukan.
Petugas dari Jasa Marga.
Ada juga TNI, dibantu TNI. Bareng sayur ya.
Berupaya untuk mengeluarkan para korban.
Dari dalam kendaraan yang kami pantau.
Kondisinya sudah tidak utuh lagi dan ringsek. Sini nih.
Ini kami lihat juga ada dari Basarnas.
Harus memasang sejumlah alat untuk bisa membongkar atau membuka.
Pintu kendaraan dari kondisi yang sudah ringsek.
Agar kemudian bisa mengeluarkan para korban.
Dari dalam kendaraan tersebut.
Kami lihat juga ada tim Inafis yang siap standby di lokasi. Bareng sayur ya?
Berusaha membantu mengevakuasi para korban.
Yang ada di dalam kendaraan tersebut.
Ya, proses penarikan atau pembongkaran dari kendaraan tersebut.
Sudah mulai dilakukan dengan cara manual.
Dan dibantu oleh kendaraan berat.
Untuk bisa mengeluarkan para korban.
Dari dalam kendaraan yang ringsek dan terbakar.
Kami lihat ini adalah jenis kendaraan.
Yang awal menjadi penyebab kecelakaan atau ngantuk.
Dan yang sebelahnya adalah kendaraan juga minibus.
Yang ikut juga terlibat dalam kecelakaan tersebut.
Kami lihat dari awal proses evakuasi.
Sudah ada dua jenazah yang sudah dimasukkan ke dalam ambulan.
Sisa korban yang berada di dalam minibus.
Yang saat ini dalam proses evakuasi.
Oke, jadi Anda dari pantauan Anda ada dua kantong jenazah.
Yang sudah dievakuasi begitu ya ke mobil ambulans ya.
Yang ada di lokasi kejadian, Adi.
Adi, ini kan ada tiga kendaraan.
Dua kendaraan ini ludes terbakar.
Sementara satu kendaraan adalah bus begitu.
Nah, bagaimana dengan korban luka-luka yang ada di dalam bus?
Apakah juga sudah berhasil dievakuasi ke rumah sakit terdekat?
Dalam kecelakaan ini kami lihat belum bisa memastikan ada berapa korban yang luka. Tapi kami lihat ada dua sopir, jadi sopir bus dan salah satu.
Sopir bus yang saat ini sudah dievakuasi ke dalam ambulans, kondisinya sudah baik. Dan mereka tadi saya sempat komunikasi dengan kami, namun kami belum bisa.
Mewawancari kedua sopir yang terlibat dalam kecelakaan tersebut. Aditya dan juga saudara, proses evakuasi saat ini sedang
Yang ringsek tersebut masih terus dilakukan. Waktu.
Mendekat secara langsung karena.
Dari proses evakuasi agar. Daun sayur ya?
Dengan lancar. Namun dari
TKP dan titik saya melaporkan.
Kepolisian tentunya yang sejak.
Serpihan-serpihan dari kendaraan.
Dan kami lihat kepolisian juga.
Sejumlah barang bukti dari kecelakaan ini.
Dan melakukan upaya-upaya dokumentasi.
Jurnalis Kompas TV Adi Wahadi.
Di jalur kontraflow, tepatnya.
Di kilometer 58 Jakarta Cikampek.
Tidak bisa kemudian mendekat.
Saat ini masih terus dilakukan, saudara.
Jakarta Cikampek yang melibatkan
Sementara satu kendaraan lainnya adalah
Menuju Cikampek di jalur kontraflow.
Menabrak sebuah bus yang berlawanan.
Arah di jalur kontraflow.
Tol Jakarta Cikampek, Saudara.